Juta udah ditransfer.
Berarti gue tinggal cari sisanya 500 juta.
Supaya gue bisa nebus sertifikat rumahnya papa.
Jadi ini momen buat kita.
Pembicaraan kita nanti dilanjutkan aja.
Nanti aku harus pergi sekarang.
Pak Surya, saya mau minta maaf ya.
Atas tindakan Nino.
Dia main pergi begitu aja.
Padahal kita harus bahas kan sebenarnya ini semua.
Mungkin memang Nino ada keperluan mendesak.
Saya benar-benar appreciate ya.
Kalau Pak Surya bisa ngerti masalah ini.
Tapi yang jelas.
Saya ingin rumah tangga mereka itu harus dipertahankan.
Saya setuju kok itu.
Nanti saya akan bicara juga sama Nino.
Terima kasih, Bu Chandra.
Kalau gitu saya permisi ya, Pak Surya.
Salam aja buat Bu Sarah ya.
Makasih banyak, Pak Surya.
Sama sama Bu Chandra.
Bu Chandra sama Nino kan memang papa minta mereka ke sini.
Mereka mana sekarang?
Kok gak ada?
Nino lagi ada keperluan mendadak.
Chandra juga pulang.
mau kemana dia
Kok kamu ke sini? Bukannya kamu mau keluar tadi?
Iya, tadi cuma sebentar kok, makanya aku langsung ke sini.
Kamu ngapain ke sini?
Harusnya kamu istirahat.
Jaga bayi kamu baik-baik.
Jangan sampai kejadian kayak kemarin ya.
Iya, Pa, aku tahu.
Lagian juga aku keluarnya bukan buat kerja kok.
Aku juga bosen kali, Mah.
Kalau harus di kamar terus.
Aku tuh sebenarnya ke sini pengen nyampein sesuatu ke papa.
Pak, Mas sebentar ya.
Ancaman gue berhasil.
Akhirnya Aldebaran transfer gue 500 juta.
Ternyata foto itu bisa juga bikin dia mati kutu.
Tadi Nino ke sini itu ngapain ya, Pak?
Ya, tadi Nino ke sini sama Bu Chandra karena Papa undang.
Papa mau cari solusi untuk masalah kalian lah. Papa.
Papa nggak suka begini terus.
Terus tadi kamu kenapa senyum-senyum di situ, kok seneng banget?
Enggak, bukan apa-apa sih, Ma.
Lain kali aku cerita ke mama ya.
Oke, terserah kamu aja.
Kayaknya aku pulang aja deh, Pa.
Ya udah istirahat ya.
Hati-hati di jalan ya.
Oh iya, kamu nggak mau makan dulu sebentar?
Enggak apa, tadi aku udah makan kok.

Berarti gue tinggal cari sisanya 500 juta.
Supaya gue bisa nebus sertifikat rumahnya papa.
Halo, Pak Aldebaran.
Saya udah terima ya transferannya 500 juta.
Sekali lagi terima kasih banyak.
Saya juga ada sesuatu buat kamu.
tolong dicek ya
Saya dengar-dengar istri Bapak lagi hamil ya?
Kalau boleh tahu, anak keberapa ya, Pak?
Jadi sebelumnya Elsa belum pernah hamil ya, Pak?
Bentar lagi saya dan suami kamu akan meeting.
5 menit lagi.
Saya akan sampai di ruangan itu.
Suami kamu bakalan marah nggak ya?
Kalau dia tahu sebelum kalian menikah.
Kamu pernah keguguran.
Saya masih memegang invoice dari kuret kamu 4 tahun yang lalu.
Jadi kamu ngancem saya.
Soal mama kamu yang ada di Jakarta.
Cuma masalah waktu.
Sampai saya perkenalkan mama saya ke keluarga kamu.
Kalau kamu sendiri gimana?
Gak masalah saya kasih tahu Nino.
Kalau kamu pernah keguguran.
Nino ada di dalam ruangan ini.
Soal mama kamu yang ada di Jakarta.
Jangan kasih tahu Nino soal keguguran saya waktu itu.
Kamu ingat ya.
Jangan pernah ngancem saya.
Saya paling tidak suka.
Diancam sama wanita licik seperti kamu.
Tolong transfer uang yang sudah saya transfer ke kamu barusan.
Dia orang yang licik.
Harus perintahkan Randy untuk menyelidiki soal dia. Ternyata Aldebaran nggak bisa.
Ke mana sih Aldebaran?
Katanya ngajak meeting.
Tapi nggak muncul muncul juga.
Saya kurang tahu, Pak.
Tapi Pak Al meminta Bapak untuk menunggu dulu.
Pak Al malah ada keperluan mendadak.
Jadi beliau meminta menunda meeting hari ini.
Saya tadi ada meeting keluarga.
Bahkan saya tinggalin meeting keluarga saya.
Untuk meeting dadakan seperti ini.
Seharusnya kalau Pak Al.
Memang banyak acara.
Tidak perlu meeting ini dilakukan.
Mau apa sih ini Aldebaran?
Pak Nino sudah pergi, Pak.
Dan sepertinya dia agak marah.